Petugas Dinas Perhubungan DKI Jakarta dan pengelola Terminal Kalideres Jakarta Barat.
Rabu siang melakukan pencopotan sejumlah spanduk.
Yang mewajibkan bagi calon penumpang untuk melakukan tes swab antigen dan PCR di posko kesehatan terminal.
Hal ini dilakukan seiring terbitnya peraturan baru lewat surat edaran Kementerian Perhubungan Nomor 23 Tahun 2022.
Tentang petunjuk pelaksanaan perjalanan orang di dalam negeri dengan transportasi darat di masa pandemi.
Menurut Kepala Terminal Kalideres Revi Zulkarnain, calon penumpang hanya butuh memperlihatkan aplikasi Peduli Lindungi.
Dengan syarat sudah melakukan dua kali vaksin maupun booster.
Pemberlakuan kebijakan baru ini pun disambut positif calon penumpang.
Bagus ya, karena kan sebenarnya ini program dari pemerintah juga kan.
Itu kan secara kita juga udah vaksin kan.
Terminal bus antar kota antar provinsi Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Juga sudah tak memberlakukan syarat.
Wajib tes COVID-19 kepada penumpang.
Penumpang bisa langsung membeli tiket di loket pemberangkatan.
Selain tanpa tes antigen dan PCR melalui instruksi Mendagri dan Satgas COVID-19.
Tentang ketentuan perjalanan orang dalam negeri pada masa pandemi nomor 11 tahun 2020.
100%. Kapasitas sesuai dengan SMN Negeri juga sama, sudah mulai diberlakukan semenjak dikeluarkan itu. 100% berarti.
Untuk angkutan umum ya.
Dengan penerapan protokol kesehatan juga.
Salah satu pegawai PO Bus Ranau Indah berharap dengan adanya aturan baru ini.
Masyarakat bisa bepergian dengan mudah tanpa harus mengeluarkan biaya tambahan.
100%. Tim Liputan CNN Indonesia.